Almarhumah Citra Fadila Arsyad, Sarjana Manajemen. Sarjana Manajemen adalah mahasiswa dari
yang merumah citra wadila arsyad sarjana manjimeng
Terima kasih. Orang lain bisa mendampingi anaknya wisuda, apalagi Citra itu kan anak pertama saya. Tapi ya.
Tuhan berkata lain. Kemarin bulan Maret.